Lu dari mana sih?
Dari tadi kita latihan di sini.
Lex, lo pasti gak percaya apa yang gue dengar.
Karena itu gue telat.
Kemungkinan besar kamu akan punya adik baru.
Kamu pasti suka kan?
Karena ini yang selalu kamu minta-minta sama papi dan mami.
Kamu inget kan?
Kami selalu minta setiap saat.
Aduh, papi ini ke mana sih pikirannya?
Yang ada gue tuh males banget punya adik dari ABG rese itu.
Aduh, jangan sampai, jangan sampai, please. Semoga aja enggak.
Sayang, karena ini adalah permintaan kamu yang lama sekali.
Dan sekarang baru ada.
Papi kasih kamu kesempatan untuk memilihkan nama buat adik kamu.
Dan pasti Papi akan pakai nama pilihan kamu.
Di rangkaian nama Adikarma.
Iya, Tuan. Kamu bawa apa yang hangat nih? Teh hangat?
Iya, ini teh hangat buat nyomud.
Karena Bapak mau pergi dulu ngambil rapot.
Ya. Iya. Jaga baik-baik. Oh, jaga baik-baik, iya.
Teh yang apa tadi?
Teh anget, teh panas ya melepuh nanti.
Jangan sampai melepuh.
hati hati jangan belakang jangan sampai jatuh
Selamat ya, nyomud.
Apaan sih lo?
Surti teh ke sini cuma mau nganterin teh anget doang.
Biar nyomud teh gak mual-mual lagi.
Ih, nyomud teh mau.

Asal lo tau ya, gue gak hamil atau gue punya baby, dede bayi atau apa pun.
Enggak sama sekali.
Dan sekarang lo keluar, kalau enggak, gue pukulin lo.
Untung nih gelas mahal, kalau enggak gue lempar juga nih.
Tante, tante ngapain?
Gak bisa tidur.
Dari semalam mikirin dompet hilang.
Terus emang tante gak ngantuk?
Terus menurut kamu gimana caranya bisa ngantuk?
Kalau mikirin semua muanya ada di situ.
Data di handphone, KTP, ATM semua di dompet.
Tapi tante tetap mau kan ngambil rapot Meli?
Ya enggak lah.
Ya kok gitu, Tante?
Ya mau ngapain juga Mel.
Paling juga rapot kamu kebakaran bikin malu aja.
Terus siapa dong ngambilin rapot Meli?
Bodo amat, ambilnya sendiri.
Ya kok gitu?
Nggak bisa ngambil sendiri, Tante.
Harus diambilin, Tante.
Maksud kamu ada yang fotoin kita semalam?
Ada yang mata-matain gitu?
Dan kamu tau gak?
Yang lebih nyebelinnya lagi, bukan cuma mata-matain doang.
Tapi dia itu kirim foto itu ke istri muda papi aku.
Ya aneh banget ya, kayak gak ada kerjaan aja.
Tapi kira-kira siapa yang foto ya?
Kayaknya kalau anggota klub anak jalanan gak mungkin deh.
Iya sih kamu benar.
Lagian kan mereka itu setia kawan.
Gak mungkin lah kayak gitu.
Ya udahlah, Rev.
Gak usah mikirin hal hal kayak gitu.
Musingin kita tau gak?
Ih, gimana aku gak kesel?
Itu sama aja mengganggu privasi kita dong.
Kalau misalnya aku ketemu orangnya.
Aku bakal marah banget sama dia.
Eh, aduh jangan marah dong.
Yang sabar aja ya sayang ya.
Orang lagi kesel tahu.
Malah gitu sih?
Kamu tuh gak ngerti perasaan aku ya?
Aku tuh lagi bener-bener gak suka banget.
Lah, emang kalau lagi ada masalah kayak gini nggak boleh bilang sayang?
Ih, bukan gitu maksudnya.
Asal kamu tahu ya, aku tuh bukan cewek ambekan.
Lagian masa iya aku ngambek cuma gara-gara masalah kayak gitu.
Kamu nanti ambil rapot kan ke sekolah?
Palingan bentar lagi aku jalan sama papa ke sana.
Ayo kamu ke sekolah gak?
Sekolah dong, Ref.
Biar kita bisa ketemuan.
Kamu udah kangen ya sama
Kangen sih.
ya salah aku
Jangan.
Cuman kangen pengen disuapin aja.
Ih, kirain kangen apa?
Ternyata kangen ada maunya ya karena mau disuapin.
Yang penting kamu jangan melawan ya.
Pokoknya kamu yang sabar aja ya sayang.
Eh, Budi maksudnya.
Mendingan kamu pergi sekolah.
Supaya kamu ntar gak telat ambil rapotnya.
Itu buat lo, Haikal.
Karena lo yang udah kepilih jadi ketua anak jalanan.
Dan ini gak adil.
Dan karena lo udah jadi pacar cewek yang gue suka.
Gue bakal ngegeser lo dari posisi ketua anak jalanan.
Dan Cindy tentu akan jadi cewek gue.
Lu dari mana sih?
Dari tadi kita latihan di sini.
Lex, lo pasti gak percaya apa yang gue dengar.
Karena itu gue telat.
Semalam ada peresmian klub anak jalanan.
Termasuk siapa yang dipilih menjadi ketuanya.
Mereka pikir hebat apa?
Lu semua denger gue ya.
Gue mau kita yang paling hebat.
Kita jangan mau kalah sama mereka.
Kita harus tunjukin pada mereka semua.
Siapa yang raja jalanan sebenarnya?
Dan satu lagi.
Kita belum balas dendam Mang Kobar.
Kita harus balas dendam itu.
Ingat lo semua.
Kita harus tunjukin pada mereka semua.
Siapa yang ngambilin rapot gua nih?
Kalau emak langsung yang ambil.
Bisa langsung ketahuan dong.
Kalau hasil rapot gue jelek.
Gue gak mau deh.
Lu kenapa sih ya?
Kayak orang bingung gitu.
Lagi olahraga aja, Mak.
Jalan 1000 langkah di kamar sendiri.
Biar sehat dan kuat.
Entuh sepupu lu si Alif.
Nih hari katanya.
Dia mau dibagiin rapot.
Nah, kalau lo kapan dibagiin rapotnya?
Minggu depan, Mak.
Sekolahan Ian mah.
Ya pokoknya nanti kalau.
Udah waktunya ngambil rapot.
Ian pasti kabarin emak deh.
Emak kagak lupa janji emak.
Kalau sampai nilai rapot lu jeblok.